Iqbal udah sahur? Udah lapar?
Sayangnya sudah lapar lagi.
Padahal baru sahur tadi menjelang siaran udah langsung makan dulu kan, takut nggak keburu.
Eh, ternyata lapar lagi dong.
Kayaknya belum baca bismillah tadi.
Nah, itu dia. Tapi jangan khawatir, jangan sedih, jangan gundah.
Karena saya akan mengajak Anda berburu sahur.
Nah, kali ini lokasi sahur yang ada di Jakarta.
Bersama rekan kami Sandra Insanasari.
Kira-kira pada pagi ini Sandra punya rekomendasi apa dan di mana ya?
Halo, selamat pagi Sandra.
Sandra, kalau saya lihat di belakang Anda sepertinya jalanan.
Ini makannya di jalanan atau di mana nih?
Ya, selamat dini hari tentunya Ayu dan juga Iqbal.
Betul sekali, ini saya lagi ada di pinggir jalan.
Tepatnya di Jalan Tebet Timur Raya, Jakarta Selatan.
Nah, kali ini saya mau ngajak Ayu.
Iqbal dan juga penonton, kita sahur virtual.
Ya, di salah satu tempat yang buka 24 jam dan juga legendaris nih.
Nah, saat ini saya sudah berada di depan Warteg Warmo.
Nah, ini dia.
Kenapa saya milih tempat ini?
Karena tentunya ini tempatnya buka 24 jam.
Dan juga ini bisa untuk masyarakat yang berada di daerah sini.
Untuk sahur nih.
Dan tentunya kenapa saya milih ini juga.
Ini sudah buka kalau dihitung-hitung ini sudah setengah abad ya.
karena sudah buka sejak seribu sembilan ratus enam puluh sembilan
Dan kenapa wartegnya namanya Warmo sendiri?
Ini sih sudah cukup terkenal ya.
Mungkin beberapa penonton juga sudah tahu.
Ada yang belum tahu juga saya informasikan kenapa namanya Warmo.
Ini bukan nama orang ya.
Tapi ini singkatan ya.
Itu namanya Warung Mojok.
Karena letaknya ini mojok di pinggir jalan.
Benar-benar di persimpangan, di perempatan yang ada di sini.
Tentunya karena sudah buka hampir setengah abad.
Ini tuh punya cerita yang banyak.
Salah satunya juga di sini.
Sudah banyak dikunjungi oleh pejabat-pejabat.
Artis-artis dan lain sebagainya.
Ini salah satu kalau bisa saya kasih lihat di sini.
Sudah ada beberapa foto-foto siapa saja sih pejabat-pejabat ataupun artis.
Yang sudah sempat berkunjung di sini.
Seperti ada almarhum Olga.
Kemudian juga ada Eko untuk Komika.
Kemudian juga ada pemain band.
Dan juga di sini juga pernah dikunjungi oleh Rhoma Irama di zaman dulu.
Jadi masih waktu baru bergelut di dunia musisi ya.
Jadi kalau misalnya zaman sekarang itu nongkrongnya di kafe.
Kalau zaman dulu nongkrongnya di warteg.
Dan selain itu juga warteg ini pernah dikunjungi oleh Presiden Joko Widodo.
Ketika baru saja menjabat menjadi gubernur.
Nah, kalau saya boleh gambarkan situasinya.
Dari tadi kita di sini tuh cukup ramai ya, Ayu dan juga Iqbal.
Karena di sini bukan hanya dibuka untuk makan langsung di tempat.
Tapi juga untuk online-nya nih.
Menunya ini kalau saya mau sahur di sini saya kayaknya mikirnya bisa setengah jam.
Karena lengkap dan banyak banget proteinnya ada dan lain sebagainya.
Nah, buat lebih jelasnya saya mau ajak Ayu dan juga Iqbal serta penonton untuk kita tanya-tanya langsung nih.
Sama salah satu penerus pewaris ya generasi kedua yang sudah ada di sini.
Sudah tak sempetin sahur.
Pak, ini boleh diceritain nggak sih Pak?
Ini kan sudah ada, udah kalau saya hitung hampir 54 tahun.
Ini ceritanya dulu itu seperti apa sih warteg ini?
Penampilannya katanya dulu menunya nggak kayak gini ditaruhnya ya.
Katanya dulu dari kecil-kecilan di baskom seperti itu.
Kalau awal-awal sih dari tahun 69 dulu masih sangat sederhana ya.
Karena warteg itu kan identik dengan kalangan menengah ke bawah gitu ya.
Dulu banyak orang pekerja, mahasiswa, terus terutama penarik becak, ya semacam kayak gitulah dulu.
Jadi konsumennya kebanyakan itu.
Cuman karena di sini sudah 24 jam dari zaman dulu.
Jadi makanan orang kalau malam itu habis begadang, habis ke mana gitu ya.
Nyari hiburan malam.
Biasanya nyari makanan itu susah.
Kalau zaman dulu kan belum ada makanan-makanan malam.
Karena situasi Jakarta waktu itu kan masih belum kondusif setelah peristiwa Petrus.
Nah, itu baru ya.
Pak, berarti ini buka 24 jam.
Kenapa sih Pak alasannya dari dulu selalu nih 24 jam nggak libur, kenapa?
Ya memang karena bapak itu menginginkan gitu sih ya, jualan harus 24 jam.
Siap melayani. Oh, jadi.
Membantu melayani masyarakat yang walaupun tengah malam itu kelaparan.
Nah, kalau sekarang kan bulan puasa nih, Pak.
Ada strategi-strategi bisnis tertentu nggak sih, Pak?
Mungkin kalau siang kan tidak terlalu banyak yang makan.
Nah, strategi bisnis di bulan puasa untuk warteg itu biasa seperti apa, Pak?
Paling menu malam itu nyari makanan yang seger-seger.
Jadi saya tambah menu kayak sop, terus sayur bening, terus makanan di sini juga saya siapkan untuk yang sahur itu makanan yang fresh.
Yang fresh dan juga diperbanyak.
Boleh cerita nggak sih Pak, ini kalau satu hari itu bisa menghabiskan berapa kilogram atau berapa liter nasi deh?
Kalau beras ya kurang lebih 50 kilo.
Berarti memang bisnis wartegnya cukup menjanjikan sekali ya.
Untuk menu-menu favoritnya apa nih Pak? Khususnya kalau untuk sahur di bulan puasa seperti ini.
Kalau warteg umum sih ya paling ya telur dadar, telur gitu ya, makanan-makanan.
Rumahan lah.
Cuman kalau di sini ada menu yang spesial itu yang jarang di tempat lain kayak sate kulit ayam, terus udang tusuk, udang goreng, sama paru, sama daging serundeng.
Itu yang biasanya orang cari itu ada di sini.
Oke, cukup lengkap ya Pak. Kayaknya nanti saya mau nyobain yang udang tusuk deh.
Terima kasih banyak, Pak.
Semoga makin rame, makin berkah untuk warteg ya Pak. Terima kasih.
Baik, Ayu dan juga Iqbal, itu dia bincang-bincang saya sedikit dengan pewaris kedua dari Warteg Warmo ini, dan saya juga sekarang mau tanya-tanya nih.
Tadi saya sudah bincang-bincang sedikit dengan salah satu pelanggan warteg Warmo ini.
Mas, ini udah sahur belum?
Belum, biasanya saya jam 4 nanti lah baru sahur.
Jam 4-an, menjelang imsak dong, Mas.
Iya, karena kan memang sebenarnya kalau sahur itu lebih baik jam.
4 lebih ya, atau dekat dengan imsak lah gitu.
Oke, biar lebih Biasa sih.
Biar lebih kuat juga ya, Mas.
Aku itu juga sih sebenarnya. Jadi kalau mepet-mepet itu kan.

agak lama tahan ya
Oke, Mas, terakhir di sini kenapa sih kalau sahur memilihnya di luar, terus biasa menu makanan favoritnya apa?
Kalau saya sih lebih ke serundeng ya sama capcay gitu.
Kadang serundeng sama togenya gitu.
Kenapa milih di sini?
Kalau di sini variannya banyak.
Terus kemudian memang rasanya juga.
Ya, dibanding warteg lain sih lebih enak sih menurut saya.
Terus harga juga nggak terlalu mahal.
Kayak ini kita minum segelas ini yang gede gini ya.
Cuma 5.000 perak.
Kalau di tempat lain kan nggak dapet.
Jadi harganya murah, menunya porsinya banyak.
Porsinya juga porsi jumbo sih di sini ya kalau rata-rata gitu.
Jadi cukup kenyang, apalagi kalau makannya mau subuh.
Makannya banyak ya udah pasti kuat lah.
Silahkan untuk dilanjutkan sahurnya keburu imsak.
Terima kasih atas bincang-bincangnya ya.
Baik, itu dia Ayu dan juga Iqbal.
Salah satu opsi nih untuk Ayu, Iqbal ataupun penonton yang memang berada di Jakarta Selatan.
Jika ingin mencari berburu menu sahur ya buka 24 jam.
Dan juga enak, murah, porsinya banyak.
Salah satunya juga bisa dicoba di sini.
Aduh, ini Sandra yang laporan, perut saya yang demonstrasi, langsung pengen makan juga.
Tapi ini warteg bukan sembarang warteg, Iqbal dan juga Sandra ya.
Karena setahu saya kalau misalkan siang hari di sana pengunjungnya itu kebanyakan orang-orang yang memakai mobil.
Jadi memang sangat terkenal sekali warteg itu.
Dan memang pilihan menunya juga sangat banyak.
Baik, terima kasih banyak produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insana melaporkan langsung dari Jakarta.
Jangan lupa santap sahur juga, pilihannya sudah sangat banyak.